Saya mengingatkan kita semua bahwa para peserta pemilu ini juga mitra kita dalam berdemokrasi.
Jadi jangan kita sekat-sekat, kita buka komunikasi, tapi tentunya sesuai dengan kesesuaian jadwal.
Dan sudah ada beberapa yang menyatakan ingin untuk berjumpa seperti PKB, PKS tentunya.
Karena PKS sudah bertemu minggu lalu dan akan ditindaklanjuti dengan Demokrat, dengan Nasdem.
Ini semua nanti akan kita bicarakan, termasuk juga dengan peserta pemilu lainnya.
Dengan PKS bahas apa minggu lalu itu?
Minggu lalu waktu saat kita di Bekasi, bagaimana kolaborasi membangun negeri.
Dan bagaimana kita bisa membangun channel komunikasi.
Bagi kami itu sangat penting karena silaturahim itu kan insya Allah mendatangkan rezeki.
Dan itu yang akan kita fokuskan.